Kita beralih ke informasi lainnya. Anda mungkin kerap meluangkan waktu ke pusat-pusat perbelanjaan.
Namun kini belanja saja tidak cukup.
Sebuah pusat perbelanjaan kini mengusung konsep 4 in 1.
Yaitu berbelanja, bersantap kuliner, bermain dengan keluarga, dan menonton sinema.
Dan semuanya itu kini hadir di Transmart Jember yang baru saja diresmikan.
Jumat pekan lalu, Transmart Jember resmi dibuka.
Retail ini merupakan yang pertama di Jember yang menggunakan konsep 4 in 1.
Yakni berbelanja, bersantap, bermain, dan menonton.
Semuanya ini demi untuk memanjakan para pengunjung yang datang.
Seiring dibukanya Transmart di Jember, diharapkan bisa menjadi tujuan berbelanja sekaligus berwisata.
Apalagi dengan akan adanya jalur tol Trans Jawa yang melewati Jember akan menjadi peluang pasar yang bagus.
Cuma nanti dari hubnya Jember, tapi hub untuk kota-kota atau kabupaten sekeliling.
Mulai dari Banyuwangi, Lumajang, sampai kepada Situbondo, itu semuanya nanti akan terkonek karena orang akan mudah.
Pemerintah daerah menyambut positif dibukanya Transmart ini.
Bahkan ini memungkinkan menjadi tujuan wisata baru di penghujung tahun 2000.
2018 ini. Kita dengan gembira menyiapkan, kita akan komitmen untuk mengawal perpindahan alur.
Tol Trans Jawa ini masuk ke Jember, kita akan fasilitasi dan bantu semaksimal.
Transmart Jember ini merupakan Transmart ke-126 yang telah beroperasi di Indonesia.
Kini, warga Jember dan kota-kota di sekitarnya bisa menikmati serunya berbelanja, bersantap, bermain, dan menonton dalam satu lokasi saja.
Syaiful Kusmandani, Jember.